Tindak kejahatan marak terjadi jelang Lebaran meskipun pengawasan dan pengamanan terus diintensifkan.
Tapi aksi kriminalitas tak tuntas terselesaikan.
Waspada kriminalitas jelang Lebaran menjadi tema editorial view kita hari ini.
Dan telah hadir bersama saya di Studio 2 CNN Indonesia, Kepala Peliputan CNN Indonesia, Revolusi Riza.
Mas Rofe, saya mengutip apa yang disampaikan Kabid Humas Polda Metro Jaya beberapa waktu lalu.
Bahwa menghitung dibandingkan tahun lalu, jumlah tindak kriminalitas memang tidak bertambah untuk tahun ini.
Pada saat jelang Lebaran.
Tapi modus operandinya, kualitasnya, itu yang kemudian lebih bervariasi.
Lebih membuat ancaman ini menjadi lebih mengerikan bagi masyarakat.
Iya, ini memang sebuah catatan yang cukup harus dicermati dengan cukup seksama ya.
Karena begini, kalau misalkan kita search aja di mesin pencari.
Di internet, di Google gitu ya, kita googling aja, kita cari kata misalnya kualitas kejahatan gitu menjelang Lebaran.
Berita yang muncul dari tahun 2011, 2012, 2013 selalu ada.
Jadi kualitas kejahatan meningkat.
Kualitas kesejahteraan meningkat. Artinya apa?
Sebenarnya ini kan sebuah hal yang sudah terjadi dari katakan 6 tahun lalu ya, kalau kita misalkan.
Dari 2011 udah ada beritanya, kualitas kejahatan menjelang Lebaran meningkat.
Dan tahun ini.
Tahun 2017 masih sama kualitas kejahatan menjelang Lebaran meningkat.
Nah, ini artinya ada PR yang cukup serius gitu di pihak kepolisian untuk menyelesaikan atau mencari solusinya.
Termasuk juga masyarakat, bagaimana kita mengantisipasinya.
Tadi disampaikan salah satu pakar bahwa pakar kriminalitas mitigasi itu memang diperlukan.
Jadi antisipasi, kemudian menangani kasus ini.
Kemudian bagaimana ke depannya.
Antisipasi menurut Anda sejauh ini apakah sudah dilakukan dengan maksimal oleh pihak kepolisian?
Iya, kalau misalkan ini terus berita yang sama muncul setiap tahun, artinya masih ada PR besar di situ.
Polisi masih punya PR besar.
Artinya polisi masih punya PR bagaimana membuat konsep kota yang aman atau negara yang aman.

Konsepnya sudah ada atau belum? Kalau misalkan ini terus terjadi, artinya konsepnya belum betul-betul matang gitu kan.
Nah, ini PR. Masyarakat sendiri kalau misalkan kita ingat dulu ya, dulu kan ada program televisi kriminal itu yang di endingnya selalu bilang waspadalah.
Kejahatan terjadi karena ada kesempatan.
Nah, artinya kita masyarakat juga harus lebih waspada.
Kewaspadaan itu menjadi penting.
Ini artinya persoalan komplek gitu, Mbak Elvira.
Komplek karena pertama, polisi harus punya konsep yang jelas untuk membuat kota yang aman, membuat lingkungan yang aman.
bagaimana membuat sistem keamanan
Membuat sistem keamanan itu aman gitu ya.
Masyarakat juga harus lebih waspada.
Tapi di satu sisi polisi juga mempunyai kelemahan karena jumlah polisi hingga saat ini masih kurang.
Personil polisi itu kalau menurut kepolisian ya, Polri, idealnya 1 banding 300.
Artinya satu orang polisi itu melayani atau melindungi 350 warga.
Tapi rasio yang ada sekarang itu masih 1 dibanding 700.
Artinya masih terlalu jumlah personilnya juga masih kurang.
PR buat negara kita untuk menciptakan kondisi keamanan yang kondusif lah, kira kira seperti itu.
Oke, PR yang saat ini depan mata adalah mengungkap sejumlah kasus yang terjadi dalam 2 pekan belakangan ini pada saat bulan suci Ramadan.
Kita akan melihat dulu bagaimana laporan dari Ratu Nabila yang saat ini berada di Polda Metro Jaya untuk mengetahui perkembangan penuntasan penyelidikan.
Jumlah kasus kejahatan bersenjata.
Saya sapa Ratu Nabila di sana. Selamat sore, Ratu.
Ya, Ratu, apakah ada informasi terakhir bagaimana hasil penyelidikan terkait kasus penembakan di SPBU di kawasan Daan Mogot, kemudian juga perampokan motor di Karawaci?
Apa yang kini dilakukan pihak kepolisian? Apakah ada sejumlah orang yang sudah dipastikan menjadi pelaku?
baru saja saya mendapatkan informasi
Elvira, baru saja saya mendapatkan informasi.
Dari Kombes Pol Argo Yuwono, Kadif Humas Polda Metro Jaya yang mengatakan bahwa pagi tadi baru saja ditangkap dua orang pelaku lagi dari penembakan dan juga perampokan yang dilakukan di Daan Mogot di SPBU yang menewaskan pengusaha muda Davidson begitu, Elvira.
Dan dua pelaku ini baru saja ditangkap dan juga belum diketahui identitasnya, masih didalami oleh polisi saat ini karena memang lokasinya bukan ada di Jakarta namun di
dan dua pelaku ini baru saja ditangkap dan juga belum diketahui identitasnya masih didalami oleh polisi saat ini karena memang lokasinya belum diketahui identitasnya masih didalami oleh polisi saat ini karena memang lokasinya belum diketahui identitasnya masih didalami oleh polisi saat ini karena memang lokasinya belum diketahui identitasnya masih didalami oleh polisi saat ini karena memang lokasinya belum diketahui identitasnya masih didalami oleh polisi saat ini karena memang lokasinya belum diketahui identitasnya masih didalami oleh polisi saat ini karena memang lokasinya belum diketahui identitasnya masih didalami oleh polisi saat ini karena memang lokasinya belum diketahui identitasnya masih didalami oleh polisi saat ini karena memang lokasinya belum diketahui identitasnya masih didalami oleh polisi saat ini karena memang lokasinya belum diketahui identitasnya masih didal
Lagi komplotan ini menyebar begitu di daerah-daerah di Indonesia dan juga tadi dikatakan bahwa uang itu sudah ada yang disita begitu, tas-tas juga sudah disita, namun berapa pembagiannya ini belum pasti karena memang baru saja pagi tadi ditangkap dua orang pelaku lagi.
Dan kami juga menanyakan bahwa memang sebenarnya ada berapa banyak pelaku yang kemudian terlibat dalam perampokan dan juga pembunuhan di SPBU Daan Mogot kemarin. Belum ada kepastian juga karena polisi juga masih mendalami dan mengembangkan kasus ini karena tidak pasti juga empat orang yang melakukan dan mereka hanya berempat begitu, Elvira, dan ini juga masih terus didalami.
Jadi saat ini sudah ada 4 pelaku yang diamankan, namun polisi
Juga tidak menutup kemungkinan bahwa nanti akan ada lagi begitu pelaku-pelaku lainnya yang saat ini juga sedang dalam pengejaran kepolisian.
Ratu, dua aksi kriminalitas ini menggunakan senjata api. Apakah dari pihak kepolisian memberikan keterangan bagaimana kemudian pengawasan senjata api di masyarakat? Apakah ini menjadi salah satu perhatian dari pihak kepolisian saat ini?
Ya, mengenai pengawasan senjata api memang.
Saya juga sempat berbincang dengan Kombes Pol Martinus Sitompul, Kabag Penum Mabes Polri, begitu, yang mengatakan bahwa pengawasan senjata api ini ada dua begitu, yang organik dan juga yang non organik.
Yang organik ini yang memang tercatat, kemudian yang memang digunakan oleh instansi-instansi begitu.
Sementara yang non organik ini yang di luar satuan-satuan seperti misalkan untuk olahraga.
Dan sebagainya. Memang sebagian ini dicatat.
Namun yang menjadi sulit ini adalah karena beberapa dari senjata api ini memang ada juga yang kemudian di bawah tangan begitu dikatakan oleh Pak Kombes Pol Martinus.
Di bawah tangan ini berarti memang ada orang-orang yang memang mereka ahli begitu.
Mereka ahli dalam merakit senjata api yang juga tidak kelihatan, tidak ketahuan.
Dan ini juga berdasarkan.
Apabila kita ingin menyelidiki begitu, ini hanya berdasarkan dari laporan dari warga atau laporan dari orang-orang.
Karena mereka ini bekerja tidak terus-menerus ataupun mereka hanya bekerja sesuai dengan pesanan atau orderan.
Kadang kadang juga mereka bekerja ini pelurunya yang dahulu diberikan, kemudian nanti baru senjatanya.
Jadi memang ini menurut Kombes Pol Martinus sendiri agak sulit dideteksi begitu.
Tapi pihak kepolisian juga saat ini sudah terus melakukan razia-razia begitu, Elvira, menjelang Idul Fitri.
Apalagi razia ini diketatkan dan juga diminta warga masyarakat juga berpartisipasi begitu dalam membantu kepolisian.
Apabila memang ada hal-hal yang diketahui mengenai senjata api yang ilegal ini bisa juga diberitahuan kepada polisi. Elvira.
Oke, selain razia, apakah ada upaya lain dilakukan oleh
Polisi untuk mengantisipasi tindak kejahatan jelang Lebaran?
Ya, memang untuk saat ini hanya razia dan juga patroli yang terus ditingkatkan oleh pihak kepolisian.
Dan juga tadi pihak kepolisian juga menginginkan bahwa masyarakat ini lebih proaktif begitu dalam juga ikut serta dalam memberantas kejahatan.
Baik, terima kasih Ratu Nabila langsung dari Mapolda Metro Jaya.
Tampaknya seia sekata begitu apa yang tadi Mas Revo sampaikan bahwa memang peran aktif masyarakat sangat dibutuhkan.
Apalagi kita mengetahui informasi itu awal mulanya memang selalu dari masyarakat sehingga kemudian polisi bisa bertindak.
Tapi ada faktor lain yang harus kita perhatikan adalah masalah kemakmuran.
Tindak kejahatan terjadi karena ada faktor ketimpangan ekonomi di sana, ada faktor sosial di sana.
Jadi ini menjadi tanggung jawab siapa? Negara kah atau bagaimana?
Ya, kalau.
Bicara soal ketimpangan ekonomi pasti ujungnya tanggung jawab negara.
Dan memang kan Indonesia ini kan masih cukup timpang ya secara struktur ekonominya.
Rasio gini kita kan masih cukup lebar gitu.
Cuman ya memang apakah ini relate atau tidak, kan kita harus mendalami lebih dalam lagi lewat angka statistik tadi ini.
Apakah ketimpangan ekonomi related dengan.
Di beberapa negara maju kejahatan juga cukup tinggi gitu kan.
Artinya memang harus ada langkah langkah antisipatif lain selain ekonomi.
Ya, memang ekonomi tetap menjadi PR gitu buat Indonesia.
Tapi langkah antisipatif lain seperti yang tadi disampaikan oleh Ratu Nabila, mulai dari razia senjata api, pengawasannya.
Organik maupun yang rakitan. Yang rakitan ini kan yang repot kan.
orang dengan uang yang relatifly tidak terlalu besar
Uang yang relatif tidak terlalu besar.
Sudah bisa beli senjata rakitan.
Nah, ini juga jadi catatan buat kepolisian untuk mengawasi peredaran senjata api.
Kemudian ya tadi yang dibilang oleh Pak Martinus gitu, yang disampaikan lewat Ratu Nabila, koresponden kita.
Peran aktif masyarakat juga mutlak diperlukan.
Dari masyarakat untuk masyarakat.
Oke, baik. Terima kasih Mas Revo sudah berbincang bersama kami di Editorial View hari ini.